Menurut data penindakan KPK tahun 2004 hingga 2000.
Sebanyak 345 pelaku korupsi datang dari kalangan dunia usaha.
Yakni 1.360 orang.
Kerjasama bimbingan teknis anti korupsi yang digelar KPK Selasa pagi.
Merupakan upaya mencegah serta memberi pemahaman kejahatan dan dampak korupsi.
Bagi para pelaku dunia usaha termasuk PLN.
Untuk sektor dunia usaha kami bekerjasama dengan BUMN atau BUMD maupun pihak swasta.
Yang kami pilih yang paling strategis lebih dahulu.
Untuk menerapkan program pencegahan di dua strategi tersebut.
Yaitu peningkatan integritas dan perbaikan sistem.
Kami pilih PLN karena masa depan Indonesia adalah listrik.
Karena itu kami bekerja sama dengan PLN untuk melakukan perbaikan.
Di dua hal itu.
Dalam kolaborasi ini, KPK melakukan sejumlah bimbingan dan program kepada PLN.
Untuk mencegah korupsi, termasuk perbaikan tata kelola perusahaan.
Perubahan cara kerja, dan membangun sistem digital agar lebih transparan dan kredibel.
Menurut Direktur Utama PT PLN Darmawan Prasojo,
Bimbingan dari KPK yang sudah diimplementasikan PLN sejak 2009.
Telah menunjukkan hasil yang positif.
Proses itu kami di sini.
Bisa mengumumkan aset yang tadinya tersertifikasi hanya sekitar 25%.
Saat ini sudah mendekati 70%.
Dari yang tadinya hanya 27.000 aset yang sudah tersertifikasi.
Saat ini naik menjadi sekitar 70.000 hanya dalam waktu 1,5 tahun.
Dan dalam proses itu kami berhasil memperbaiki tata kelola pengelolaan.
Aset kami yang tadinya berbelit, yang tadinya kompleks.
Yang tadinya manual menjadi lebih transparan dan kredibel.
Untuk dalam rangka pencegahan korupsi.
KPK berjanji akan terus memastikan pengawalan perbaikan dan pencegahan korupsi.
Di BUMN, BUMD, dan perusahaan swasta secara berkala.
Untuk membangun iklim bisnis yang transparan dan adil.
Karmel Musalim, Arief Yunan, Jakarta.